dia suka ngatur orang kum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

Ya gimana nggak pusing atuh, Ceng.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

Veronica mengambil manfaat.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
Warga asli Ciraos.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
Sabaraha? 5.000. 5.000. Aduh. Nuhun ya. Dari sabaraha, Mang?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
Saya mau nanya dulu.